Suka dan duka mewarnai kisahnya di balik jeruji besi, hingga kebebasan pun diraihnya. Laporan adanya kesaksian palsu. Beragam misteri turut mengiringi perjalanan kasusnya. Bagaimana langkah Antasari selanjutnya? Simak kisahnya dalam spesial.